Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat meresmikan Smart Toilet di halte Jakarta Monas.
Pengguna Transjakarta dapat menggunakan toilet pintar ini secara gratis dalam 3 bulan ke depan.
Selanjutnya toilet ini akan dikenakan tarif Rp2.000 dengan menggunakan kartu e-money.
Pada peresmian Senin 9 Oktober, baru dua halte yang dilengkapi toilet pintar, yaitu halte Monas dan halte Balai Kota.
Ke depan toilet pintar ini akan diimplementasikan di 33 halte secara bertahap.
Selain di halte Transjakarta, pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana akan mengembangkan smart toilet di pasar-pasar, taman kota, dan tempat-tempat keramaian.
Tujuannya tidak hanya meningkatkan pelayanan masyarakat, namun juga mengolah limbah.
Gubernur DKI Jakarta menyatakan sudah selayaknya Jakarta memiliki toilet pintar standar metropolitan yang bersih, wangi, dan ramah disabilitas.
Kita tuh harus ramah kepada saudara kita yang disabilitas.
Harus. Ini sudah dilakukan seperti ini, ya.
Dan seluruh pasar-pasar tradisional kita yang baru dibangun itu semuanya ramah kepada saudara kita yang disabilitas.
Jadi terima kasih pada PD Paljaya yang sudah riset sudah lama sekali dan sekarang sudah diwujudkan.
Dan saya bilang kalaupun harus bayar karena tetap gitu ya.
Maka maksimal 2.000.